Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dampak tsunami yang menerjang pantai di Selat Sunda.
Khususnya di daerah Pandeglang, Lampung Selatan, dan juga Serang terus bertambah.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho mengatakan.
Hingga Minggu pukul 7 pagi waktu Indonesia Barat tercatat.
Ada 43 orang yang meninggal dunia.

Dan dua orang dinyatakan hilang dalam bencana tsunami di Selat Sunda.
Kerugian fisik meliputi 430 unit rumah rusak berat,
Hotel rusak berat.
Kapal rusak berat.